Proses keracunan makanan sendiri tidak langsung menimbulkan gejala.
Ketika diberikan kepada orang sibuk, maka akan menjadi sesuatu yang lebih mempunyai daya guna.
Kalau menurut gue sih ini seru sih.
Itu kan banyak peternak yang bangkrut karena harga telur turun drastis hingga 14.000.
Berikut data yang berhasil kami himpun.
Negara juga harus hadir dalam mengelola jenis makanan yang dikonsumsi anak-anak.
Jadi harus ada waktu 2 sampai 5 hari begitu untuk mengeringkan ikan.
Terbukti sejak 10 Maret sampai dengan sekarang.
Iya, benar, benar, benar, benar, benar. Tapi ini Bung, di luar dari games ya, Bung.
Kenapa kemudian akhirnya melakukan pengalihan?
Ketiganya sedang menjalani tahapan demi tahapan pencapresan.
Sedangkan tes isotermal dapat dikerjakan di luar laboratorium.
Gempa terjadi lagi beberapa tahun selanjutnya.
Tim 03 pun akan mengoptimalkan pengaruh capres, cawapres beserta keluarganya untuk menaikkan elektabilitas di Jawa Timur.
Inilah olahan sosis berlumur keju mozzarella dan aneka tepung roti.
Ketika berada di dalam tanah.
Pupuk di lapisan permukaan tanah yang erosi terbawa air dan masuk ke danau.
Jadi kita menyampaikan informasi yang valid, itu yang pertama.
Dengan adanya perkara yang sedang kami tangani ini.
HDL akan mengangkut lemak dari seluruh tubuh untuk dibawa ke hati dan dibuang oleh tubuh melalui proses ekskresi.
Ini berada di India, mudah-mudahan dengan lockdown di negara bagian masing-masing ini bisa menekan angka dan tetap prokes supaya tidak ada lagi hal-hal.
Ya, jadi memang permasalahan timing ini penting ya.
Baik secara politik ataupun secara sosial ya, dengan penunjukan langsung oleh presiden ini.
Perhatikan sikap masyarakat terhadap.
Di pandemi kayak gini gak ada kerjaan gitu kan.
Apa yang harus dilakukan selanjutnya terkait dengan sederet masalah yang terjadi pada LRT ini?
Orang tidak dimasukkan ke rumah sakit ketika dia sakit demam berdarah.
Di antaranya adalah warga yang masih punya KTP DKI.
Belajar pertanian di Sekolah Lapang Hijau Bakung Permai.
Karena tentu bicara tentang konteks
Tapi ya mudah-mudahan cuacanya membaik, kita membaik lagi.
Ketenangan jiwa, memang awal-awal itu saya berontak.
Menjadi tuan rumah yang baik ini sangat bergantung pada persiapannya, menurut Miss Hardy.
Anggrek gitu ya Pak ya. Selain kina, nama apa lagi Pak? Kayu, jenis kayu yang bisa untuk jadi
Geng-geng dari pihak pihak kepolisian.
Jadi benar, peran aktivis-aktivis sangat penting.
Karena kalau kita lihat sampai masker udara, kemudian kabin yang rusak.
Ujian mandiri di UI dilakukan pada Juli mendatang.
Yang ingin belajar proses pertanian dan peternakan.
Dan itu menjadi kebaikan bagi semua.
Di atas deposito rate di Bank BNI mungkin sendiri.
Cuap-cuap di depan komentator pun juga saya yakin.
Dan kami juga sudah hadir di dalam Zoom-nya.
Jadi mereka hanya saja tidak bisa menjadi anggota tetap.
Cerita yang sama disampaikan oleh Rahmat, pengusaha percetakan di Jalan Pandegiling, Surabaya.
Survei dulu di mana letak posisinya sarang kecoa.
Kalau kita bicara mengenai kriptografi ini sendiri adalah dari bahasa Yunani.
Selamat pagi Sufi, biasanya Manggarai terkenal sebagai momok ya buat para pekerja karena pasti padat sekali setiap hari.
Namun ia mengingatkan agar warga terhindar dari serangan pariwisata.
Jadi mereka tidak usah membeli sayur lagi.
Tapi karena fokus di Jawa Timur.
Namun, pembelian langsung masih jadi sumber utama pendapatannya.
Dan juga tidak terlalu membebani.
Saya sih dari awal sebelum barongsai itu ada, itu zamannya Gus Dur itu kan sudah diperbolehkan.
Ya, masih bisa melakukan apa namanya pertandingan dengan baik.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Ada dua unit yang cukup luas dan dapat digunakan oleh para pengungsi setiap harinya.
Sehingga lansia-lansia itu lebih mengingat memori-memori masa lalunya.
Waktu itu gue nanya Mario sih, Mario ditawarin Ko Itop.
Jadi jangan sampai kemudian pemerintah ini pura-pura.
Jadi kerasa banget gurihnya, asinnya, pedesnya itu dapat banget gitu.
Satu di apartemen, yang satu di mes gitu.
Rakyat dan tetangga-tetangganya pada lihat di rumah itu kan.
Dan keluar sebagai juara All England 2022.
Wataknya air. Air itu tidak bisa dibendung.